Masya Allah, Barnas, Barnas.
Kamu itu sudah tua, kenapa tidak puasa?
Tadinya mah puasa, Pak Haji.
Tapi dengar-dengar katanya kalau sakit.
Tidak boleh memaksakan diri, Pak Haji.
Kamu itu selalu aja ada alasan.
Siap, Pak Haji.
Papa jalan ya.
Udah siap aja dia mau ngabuburit.
Eh, mereka mana ya?
Mau tahu aja dia.
Eta kalau ngeliat dari muka.
Ya, kayaknya habis diceramahin deh sama Pak Ustadz Kemet nih.
Mau ke mana sih?
Ikut udah ngabuburit.
Bentol-bentol saya mah.
Udahlah kum, gak usah diajak.
Diaktifin lagi gitu.
Saya setuju sama ide kamu.
Boleh, saya dukung.
Kamu urus yang bener.
Makasih ya, Pak.
Selanjutnya teh gimana ini teh, Kang?
Yang kita lakukan teh.
Bukan bisnis dukun-dukunan, Nin.
Ini bisnis kelas tinggi nih.
Kamu mah tenang.
Aja.
Kamu tidak melakukan pengobatan dengan ilmu-ilmu gaib.
Dan memang kamu tidak melakukan pengobatan dengan ilmu-ilmu gaib.
Yang kita jual ini.
Mereka yang pernah datang ke sini.
Akan terus datang ke sini, Nin.
Untuk berkonsultasi dengan kamu.
Ini akan berlangsung terus menerus.
Mereka yang gagal.
Mereka yang sukses.
Akan tetap datang ke sini.
Penasehat spiritual mereka ini.
Iya, Bos Idan.
Mereka yang gagal.
Pasti akan datang ke sini lagi.
Dan mereka yang sukses.
Pasti akan berterima kasih kepada kita nih.
Pak Mulyana sudah mentransfer.
Sejumlah uang ke rekening Yayasan Iyang Geledek.
Iya, baik, Pak.
Nanti akan saya cek.
Kalau boleh saya tahu berapa yang ditransfer?
Untuk pegangan saya mengecek ke yayasan, Pak.
7,5 juta, Kang.
Baik, terima kasih.
Ya sudah, begitu saja ya, Kang.
Baru aja diomongin sudah ada yang transfer.
Kok lebih kecil, Kang?
Tenang aja, Nin.
Yang penting klien kita teh percaya.
Penasehat spiritual mereka.
Yang tadi teh apa?
Salah atuh, Nin.
Iya, iya. Ini deh. Ya, makasih ya.
Masya Allah, Barnas, Barnas.
Kamu itu sudah tua, kenapa tidak puasa?
Tadinya mah puasa, Pak Haji.
Tapi dengar-dengar katanya kalau sakit.
Tidak boleh memaksakan diri, Pak Haji.
Kamu itu selalu aja ada alasan.
Siap, Pak Haji.
Doain saya Pak Haji lain kali kuat puasa.
Iya, saya doakan.
Mudah-mudahan besok kuat puasanya.
Terserah mau pilih sahabat Nabi yang mana.
Bisa Abu Bakar Asidik.
Umar Ibnu Khattab.
Atau para sahabat Nabi yang lainnya.
Yang dinilai dari apa?
Yang dinilai itu.
Keberanian untuk tampil.
Serta pemahaman terhadap materi.
Nanti Om Kusek juga akan menjelaskan.
Karena dia adalah salah satu dari jurinya.
Bu Yola, kalau Wali Songo boleh nggak?
Soalnya nggak ada di tema.
Ibu rasa sih boleh ya.
Tapi nanti Ibu akan tanya lagi sama Om Kusoy.
Kalau sambil baca boleh nggak, Bu?
Bagusnya tidak sambil membaca.
Mau tahu nggak?
Caranya supaya kalian tidak berat menghafalnya.
Kalian harus memahami.
Nanti dia akan keluar dengan sendirinya.
Kalau nggak pakai kencur ya nggak enak.
Pakai kencur juga, Doi.
Kum, udah atuh kum.
Kasian ibunya ditanya-tanya terus.
Saya harus tahu, Doi.
Saya kan pengen punya resep baru buat buka puasa.
Ini selain pakai toge, pakai terong, pakai kol, pakai kacang panjang.
Terus pakai apa lagi, Bu?
Pakai kacang panjang, pakai kol.
Jangan lupa nanti pakai jeruk limau.
Biar seger tambah mantep rasanya.
Dikeprek atau di apa? Diulek semua.
Kang Dadang.
Dapat resep baru.
Betul-betul matang sekali. Iya, matang.
Sampai harum gitu.
aku memang jangan resep
Disangrai berarti.
lain sama di sangrai
Ujung-ujungnya juga ceplok telur.
Saya paling beli telur sama garam.
Jennifer suka kan?
Saya juga suka.
Tadi ke sana tuh Kang Dadang.
Pasti udah lupa deh.
Kamu tuh gak berubahnya.
Tuh, sombong sekarang ya.
Cantik. Hai, ganteng.
Eh, aduh, baru kenal udah main colek-colek.
Gimana?
Duduk.
Namanya siapa?
Iya, Ma.
Rumahnya di mana?
Ya nggak di bawah rumahnya.
Pinter bercanda kamunya.